Seorang podcaster itu menghasilkan pundi-pundi ketika dia siaran.
Kemampuan mengatur orang lain karena memiliki posisi penting dalam pekerjaan.
Jadi kita harus di hari yang sama upload.
Gue malas main di tim nasional, tapi lo kepilih, tapi lo ikut juga.
Mungkin cara menyuntiknya juga mungkin kan beda orang.
Itu lihat di bawah juga semuanya udah.
Karena itu selain buat ngebakar lemak juga untuk meningkatin performance gitu.